Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian dalam kunjungannya ke IKN menyatakan dalam hal pemerintahan,
IKN akan berbentuk setingkat provinsi dengan kekhususan.
Kekhususan tersebut antara lain pemimpin daerahnya disebut dengan kepala kawasan otorita yang memiliki kedudukan setingkat menteri.
Tito juga menyatakan untuk mempercepat proses pembangunan, kawasan otorita harus diberi kewenangan yang luas.
Sehingga di sini pun diatur kekhususan.
Nah, kekhususannya itu di antaranya adalah pimpinannya disebut dengan kepala kawasan otorita setingkat menteri.
Tapi bentuk pemerintahannya sendiri adalah setingkat provinsi.
Kita ingin kawasan otorita ini diberikan kewenangan seluas-luasnya urusan pemerintahan yang didelegasikan konkuren.
Sehingga dia memiliki keleluasaan.
Dan fleksibilitas untuk mengatur kawasan ini supaya nggak terikat dengan kementerian lembaga.
Nggak terikat dengan peraturan-peraturan daerah sekitarnya.